Ya, kita beralih ke informasi berikutnya yang juga sempat viral mengenai jenazah bocah berusia 9 tahun.
Yang sempat tidak diangkut oleh pihak maskapai yang sempat juga viral di media sosial.
Iya, namun pihak maskapai membantah telah meninggalkan jenazah.
Berdasarkan data reservasi yang dilaporkan pihak ketiga kepada pihak maskapai,
Penerbangan pendamping dan jenazah memang menggunakan pesawat dan jadwal berbeda pula. Cerita mengenai peti jenazah Akila, anak perempuan berusia 9 tahun yang tidak diberangkatkan oleh maskapai Lion Air, sempat viral di media sosial. Padahal keluarga telah membayar sesuai dengan ketentuan. Peti jenazah
Jupri mengaku dirinya bersama istri dan anaknya yang lain terkejut dan panik.
Ketika mengetahui jenazah putrinya tidak berada dalam satu pesawat yang ditumpanginya.
Sebelumnya pihak keluarga tidak menduga kejadiannya demikian.
Sebab dalam kepengurusan administrasi dan tiket maskapai tertulis bahwa ia bersama keluarga.
Serta jenazah putrinya tercatat dalam satu penerbangan di pesawat Lion Air tujuan Batam.
Pas tahunya kan saya mengaktifkan HP.
Kita udah landing kan.
Jadi saya mau turun di tangga, kebetulan yang menjemput itu nelpon saya.
Bang, ini jenazahnya nggak ada di kargo katanya.
Dikutip dari detik.com, Lion Air membantah telah meninggalkan jenazah.
Menyebut layanan pengangkutan 3 penumpang sebagai pendamping dan satu jenazah.
Sudah dijalankan berdasarkan standar operasional prosedur serta prinsip penerimaan kargo jenazah.
Berdasarkan data reservasi.
Yang dilaporkan pihak ketiga kepada Lion Air.
Penerbangan pendamping dan jenazah menggunakan pesawat dan jadwal berbeda pula.
Menurut Danang, petugas Lion Air kemudian mengetahui terdapat perbedaan reservasi nomor penerbangan.
Namun jenazah tidak dapat dipindahkan ke kargo pesawat Lion Air karena sudah dalam posisi siap berangkat.
Pihak keluarga berharap agar peristiwa seperti ini tidak kembali terjadi.
Diketahui, Akila meninggal dunia akibat penyakit retinoblastoma atau kanker mata.
Yang dideritanya selama 2,5 tahun.
Penyakit yang sudah memasuki stadium 3 itu akhirnya membuat Akila meninggal dunia di Jakarta.
Jenazah Akila dimakamkan di kawasan Sungai Pasir, Kelurahan Meral, Kota Kecamatan Meral, Tanjung Balai Karimun.
Agus Siswanto, Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau.